Petugas mulai membersihkan puing di luar garis polisi pasca kebakaran Museum Bahari.
Pembersihan pun akan dipercepat agar museum kembali bisa dibuka untuk umum.
Sebanyak 35 petugas internal Museum Bahari yang dibantu oleh 150 petugas penanganan prasarana.
Dan Sarana Umum atau PPSU dari Kecamatan Penjaringan.
Mulai membersihkan Museum Bahari dari puing-puing.
Dugaan sementara, kebakaran merupakan akibat konsleting listrik dari salah satu ruangan.
Namun polisi hingga saat ini masih menyelidiki penyebab pasti kebakaran.
Pihak kepolisian dari Polsek Penjaringan telah memeriksa dua orang saksi.
Yaitu dari petugas kebersihan museum dan dari petugas jaga malam museum.
Kita upayakan pembersihan-pembersihan puing-puing yang bisa kita lakukan pembersihan.
Karena ada bagian yang dipasang police line yang belum boleh kita sentuh.
Karena hari ini kita lakukan pembersihan di ruangan atau bagian dalam museum yang di luar police line.
Selain petugas internal Museum Bahari sekitar 35 orang.
Kita juga dibantu oleh PPSU dari Kecamatan Penjaringan sekitar 150 orang.
Ya, koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Museum Bahari Jakarta.
Selamat siang, Arman.
Arman, sejauh ini apakah Museum Bahari
Sudah mulai beroperasi dan dibuka lagi untuk umum pasca kebakaran kemarin?
Alfian, selamat siang.
Dapat saya informasikan saat ini bahwa Museum Bahari yang ada di Jakarta Utara.
Masih belum dibuka untuk umum karena memang saat ini, Alfian, bisa saya gambarkan.
Bisa saya ceritakan ini masih ada puing-puing atau sisa-sisa kebakaran di sini.
Masih menumpuk ya. Petugas dari PPSU Kecamatan Penjaringan pun bisa terlihat mereka.

Sukarela membantu petugas dari Museum Bahari untuk membersihkan.
Mengangkut ataupun juga mengevakuasi barang-barang ataupun juga puing-puing.
Dari dalam gedung Museum Bahari, terutama daripada gedung C sebelah saya.
Sebelah ini yang kemarin sempat menjadi lokasi terjadinya kebakaran begitu.
Kalau bisa saya informasikan dan saya gambarkan saat ini adalah bagian dalam, Alfian.
Daripada Gedung C, ini ada beberapa koleksi daripada Museum Bahari.

Kapal motor Cadik Nusantara, ada juga replika perahu Arnyacala sebelah sana.
Ini masih tetap dibersihkan begitu karena ini sempat selamat begitu daripada kobaran api kemarin.
Ada juga replika-replika daripada perahu-perahu kecil tadi sempat dikeluarkan dan sempat dicuci.
Karena memang sempat terkena bara api seperti itu, dicuci dibersihkan dengan air.
Dan menurut kepala ataupun juga ya pengelola Museum Bahari bahwa museum ini dibutuhkan waktu 1 sampai 2 hari.
Dalam artian hari ini sampai dengan besok.
Untuk pembersihan, untuk ya evakuasi sisa-sisa barang-barang dari reruntuhan ataupun juga dari sisa kebakaran.
Sehingga nantinya dalam waktu 1 sampai 2 hari ini, itu artinya sekitar hari Jumat.
Maka Museum Bahari ini sudah bisa dioperasikan lagi untuk umum dan masyarakat sudah bisa melihat-lihat.
Ataupun juga ya berkeliling untuk melihat situasi ataupun juga kondisi saat ini di Museum Bahari.
Dapat saya informasikan juga Alfian bahwa ternyata dari 700 koleksi yang ada di Museum Bahari ini,
lima ratus diantaranya di museum bahari
Antaranya dipajang daripada di gedung C maupun gedung B dan juga gedung A.
Dari 500 yang dipajang itu ada 100 koleksi yang ikut terbakar.
Sekali lagi dari 500 koleksi yang dipajang kemarin ada 100 koleksi yang terbakar.
Dan ada 200 koleksi atau 200 item lainnya yang sempat disimpan di dalam storage atau di dalam gudang penyimpanan.
Berarti dari 700 masih tersisa sekitar 600 koleksi yang aman begitu karena hanya 100 koleksi yang ikut terbakar.
Dan sejauh ini, Alfian,
Kepala pengelola Museum Bahari ini belum memberikan informasi terkini apa penyebab terjadinya kebakaran begitu.
Karena mereka masih menunggu hasil olah TKP yang hari ini juga kabarnya akan terus dilanjutkan oleh Polsek Penjaringan Jakarta Utara.
Untuk menyelidiki penyebab terjadinya kebakaran.
Karena memang mereka sejauh ini hanya menduga bahwa penyebab kebakaran hanya disebabkan oleh hubungan listrik arus pendek.
Yang terjadi kemarin pagi dan menjalar sampai ke bagian C dan ada sedikit bagian gedung A yang ikut terbakar begitu, Alfian.
Dari sekian banyak koleksi yang ikut terbakar kemarin, adakah salah satu koleksi yang mungkin bisa dikatakan mempunyai nilai sejarah atau cukup bernilai di Museum Bahari ini?
Ya, dari beberapa koleksi tersebut, Alfian, ada salah satu koleksi, yaitu koleksi daripada Angkatan Laut begitu, dan juga ada beberapa diorama.
Yang menurut kepala atau pengelola Museum Bahari ini memiliki nilai yang cukup tinggi.
Tadi saya sempat mengorek informasi berapa total nilai kerugian dari semua koleksi yang ikut terbakar.
Namun pihak pengelola museum sendiri belum menginventarisir atau belum mendata satu persatu berapa nilai jual.
Ataupun juga berapa nilai yang dihasilkan ataupun juga berapa total kerugian.
Seperti itu. Jadi memang sejauh ini kami masih menunggu semua hasil inventarisasi daripada Museum Bahari.
Untuk mendata beberapa koleksi yang ikut terbakar.
Karena memang sejauh ini mereka masih belum memberikan.
Secara valid begitu koleksi mana yang nilainya paling tinggi yang ikut terbakar, Alfian.
Baik, terima kasih Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia langsung dari Museum Bahari, Jakarta Utara.